Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Air pump mati 3 bulan.
Sejumlah warga di Jalan Sukamulya 4, Kemayoran, Jakarta Pusat
Terpaksa menggunakan air bocoran PAM yang bercampur air selokan.
Selasa sore sejumlah warga menyerok bocoran air PAM.
Yang mengalir di saluran air.
Berbekal alat seadanya, warga terpaksa menggunakan air PAM.
Yang sudah bercampur dengan air selokan untuk kebutuhan sehari-hari.
Warga mengaku kesulitan air bersih lantaran air PAM di wilayah ini.
Sudah 3 bulan mati meski sudah melapor ke pihak PAM terkait.
Selain air dari selokan, warga mengandalkan air bersih.
Yang masih tersedia di sebuah musola.